Putri Presiden keempat Indonesia Abdurrahman Wahid, Yenny Wahid.
Menyatakan bahwa dirinya bersama konsorsium kader Gus Dur.
Memberikan dukungan kepada pasangan calon Joko Widodo Maruf Amin.
dalam pilpres dua ribu sembilan belas
Padahal sebelumnya Partai Gerindra sempat berharap.
Yeni Wahid bergabung ke kubu mereka.
Untuk memperkuat suara di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Ketua Dewan Pembina Barikade Gus Dur, Yenny Wahid, mengakui.
Ada semangat membumi yang dialirkan oleh Gus Dur.
Untuk merespon kondisi negara saat ini.
Yeni menegaskan negara yang dipenuhi anak bangsa dengan penuh talenta.
Serta kekayaan alam melimpah.
Maka diperlukan pemimpin dengan sosok yang mau gerah.
Dan tak berjarak dengan warga.
Barisan Gus Dur pun memutuskan untuk mendukung pasangan Jokowi Ma'ruf.
Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim.
Dengan ini kami menyatakan mendukung pasangan nomor 1.
Bismillah, Presiden Jokowi akan kembali memimpin Indonesia.
Amin. Jakarta, 26 September 2018, Rumah Pergerakan Politik Gus Dur.
Atas nama seluruh barisan kader Gus Dur.
Para calon kontestan Pilpres 2019 berkunjung ke keluarga almarhum Abdurrahman Wahid.
Kunjungan ini diharapkan mampu menarik dukungan suara yang dinilai cukup signifikan.
Dari keluarga dan pecinta Gus Dur.
Yeni menyatakan dirinya dan para simpatisan Gus Dur.
Menyatakan dukungan kepada pasangan calon presiden 01.
Setelah terlebih dahulu melihat visi dan misi yang dimiliki kedua paslon.

Dukungan ini pun disambut baik oleh calon wakil presiden.

Ma'ruf yakin datangnya dukungan ini atas dasar kedekatannya.
Dengan keluarga Gus Dur yang sudah ada sejak lama.

Alhamdulillah, karena keluarga Gus Dur yang memang.
Sudah sangat akrab dengan saya sejak.

Tadi sudah menyatakan mendukung Pak Jokowi dengan saya.
Saya ucapannya alhamdulillah aja.
Padahal Partai Gerindra sebelumnya telah berharap.
jika yeni wahid bergabung dengan pak jokowi
Bergabung dengan pasangan Prabowo Sandi mampu memperkuat suara.
Mereka akan mendapat sokongan Gus Durian di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Ya tentunya kita juga berharap bahwa Mbak Yeni bisa bergabung satu perahu dengan kita untuk memperkuat di Jawa Tengah, Jawa Timur maupun di mana ada pendukung Gus Durian. Ya kami berharap itu, tapi kalau kenyataannya lain, ya apa boleh buat begitu. Yenny Wahid dan kader Gus Dur, Pilpres 2019 ini mengambil sikap mendukung Jokowi Ma'ruf Amin.

ya kami berharap itu tapi kalau kenyataannya lain ya apa boleh buat begitu
TKN Jokowi Maruf.
Gus Jazil, selamat malam. Selamat malam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah hadir di sini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga ada Mas Herdi Sarasat, pengamat politik Islam Universitas Paramadina.
Mas Eri, selamat malam.
Terima kasih Mas Adi sudah bergabung di sini.
Selamat dulu untuk Jokowi Maruf, sudah memang diprediksi seperti itu atau cukup surprise akhirnya?
Akhirnya benar-benar menyatakan karena 2014 lalu juga tidak menyatakan, itu gimana?
Tentu kami dari tim kampanye nasional Pak Jokowi.
Menyampaikan terima kasih dan selamat bergabung untuk memperkuat barisan kemenangan calon nomor satu.
Nah, memang Pak Jokowi ini kemarin dengan jelas mengambil pasangannya dari Rois Am PBNU.
Itu mengisyaratkan bahwa Pak Jokowi ingin keluarga besar Nahdlatul Ulama memberikan dukungan yang full.
Salah satu penguatannya sekarang bagian dari keluarga besar Nahdlatul Ulama Mbak Yeni.
Sehingga secara struktural, kultural dari lingkungan keluarga Nahdlatul Ulama.
Mayoritas akan menyampaikan dukungan ke Pak Jokowi.
Dan makin membuat kita lebih percaya diri.
Jadi sekarang struktural kultural itu udah nggak ada lagi sekarang atau?
Tidak ada lagi.
Sekarang bergabung semua untuk pemenangan.
Jadi semua keluarga besar Nahdlatul Ulama memenangkan Pak Jokowi ini.
Memang pada saatnya orang orang yang pinter, orang orang yang melihat kerja kinerja Pak Jokowi ini membaik.
Itu akan mendukung pasangan ini.
Apalagi khususnya di kalangan keluarga besar Nahdlatul Ulama.
Karena memang memberikan tempat yang terhormat dengan menempatkan Kiai Ma'ruf Amin sebagai wakil presiden.
Karena Pak Jokowi juga menempatkan santri, hari santri sebagai hari.
Apa namanya, hari yang diakui oleh negara untuk diperingati.
Tapi sebenarnya juga menarik karena tidak mungkin dengan semudah itu kemudian Mbak Yeni oke menyatakan dukungan begitu saja.
Apa sih yang ini, yang apa dealnya?
Saya sudah langsung saja.
Saya yakin bahwa apa yang dukungan yang disampaikan Mbak Yeni.
Pertama memang disampaikan dengan tulus.
Melihat apa namanya kinerja Pak Jokowi yang merakyat.
Pak Jokowi yang juga memberikan penghargaan kepada para santri.
Inilah yang kemudian membuat Mbak Yani memberikan dukungan.
Bahwa kalau soal deal deal selama ini yang ada di barisan partai pendukung Pak Jokowi.
Memang tidak ada deal deal tertentu.
Tetapi kalau sudah orang bergabung kemudian memenangkan sesuatu.
Tentu ada bagian-bagian peran dalam rangka.
Penguatan yang ujungnya memberikan kemaslahatan.
Yang ujungnya membantu pembangunan.
Oke, karena menarik juga.
Karena bagaimanapun sebelumnya juga Pak Prabowo juga sudah bertemu dengan Ibu Sinta Nuria.
Dengan Mbak Yeni Wahid, Mas Sandi juga sudah bertemu.
Kemudian bahkan sudah memberikan nama ya Mbak Yeni, sudah memberikan nama.
Nama itu sudah masuk ke daftar tim sukses juga, Faldo?
Ya, sempat masuk.
Artinya sekarang sudah diganti atau masih berada di sana?
Ya, pada prinsipnya gini.
Komunikasi yang kita bangun dengan.
Mbak Yeni dan dalam tanda kutip NU.
Sebenarnya kita tidak ingin membuat pilpres ini terjadi pertarungan antara NU versus non NU.
Karena Indonesia ini milik kita semua. Oke.
Dan kami menghormatilah setiap orang bebas untuk menentukan beliau ingin mendukung siapa.
Ini adalah hak hak demokratis yang harus kita jaga untuk setiap entitas manusia di republik ini.
Nah, namun jangan sampai yang paling penting adalah pilpres itu kan kita menghadirkan kontestasi gagasan.
Basis-basis NU sangat banyak di desa-desa.
Dan berdasarkan riset terakhir bahwa kesejahteraan desa itu menurun drastis.
Oke, tapi sekarang ada masih nama 10 orang itu masih ada di tim Prabowo Sandi?
Prabowo Sandi justru di Jawa Timur masih ada nama-nama dari kalangan NU sebenarnya.
Enggak, artinya nama yang kemarin diberikan oleh Mbak Yeni masih ada.
Komitmennya juga masih mendukung Prabowo Sandi atau bagaimana?
Karena banyak juga sebenarnya ada beberapa nama yang dimasukkan.
Khususnya di Jawa Timur.
Tadi saya cek.
Dari tim Prabowo Sandi Jawa Timur.
Itu masih ada tokoh-tokoh NU yang terdaftarkan namanya.
Yang paling penting adalah, sekali lagi saya ingin lanjutkan.
Bahwa gagasan-gagasan untuk membangkitkan ekonomi desa, membangkitkan santri.
Bagaimana kita membuat modernisasi pesantren atau dinamisasi pesantren yang merupakan gagasan Gus Dur.
Nah, dalam artian begini.
Bukan berarti kita tidak bisa memperjuangkan gagasan gagasan yang dimiliki Gus Dur.
Karena kita tahu bahwa proses kepemimpinan.
Itu adalah proses yang kontinu.
Kita di tim Prabowo Sandi.
Kita melihat semua gagasan dari Bung Karno sampai Pak Jokowi.
Tapi ada dukungan seperti ini langsung dari salah satu keluarga Gus Dur.
Itu juga tentunya sangat berarti kan.
Kalau misalnya itu kemudian dukungan itu tidak ke Prabowo.
Hitung hitungannya sekarang bagaimana, Mas Faldo?
Ya, kami tidak melihat ini sebagai aliran kelompok ya.
Karena kan kita bagi dua saja lah.
Misalnya ada yang pengen pro status quo.
Atau orang yang pengen perubahan yang signifikan selama 4 tahun hidup di
Hitung-hitungan elektoral.
Elektoralnya bagaimana, Kang?
Ya, tentu ini akan menjadi sangat menarik.
Karena berdasarkan hasil tadi siang kalau nggak salah indikator.
Mengeluarkan hasil survei.
Ternyata Pak Prabowo Sandi naiknya sangat signifikan.
Ya, 32%.
Sementara Pak Jokowi cenderung stagnan.
Nah, kami sangat optimis dengan kondisi seperti ini.
Dengan kerja kerja dan gagasan gagasan yang selalu disampaikan oleh Pak Prabowo, Bang Sandi.
Tentang ekonomi, tentang lapangan kerja.
Tentang bagaimana harga sembako murah.
Itu tentu akan membuat kontestasi ini semakin menarik.
Dan bagi kami ini bukan akhir dari pertarungan ini.
Ya, karena ini baru mulai.
Dan kami tetap fokus untuk kerja.
Kami akan memperjuangkan gagasan yang dimiliki Gus Dur.
Karena Gus Dur itu bapak bangsa.
Dan kita tidak bisa menegasikan perannya ketika Indonesia dalam kondisi pasca Orde Baru.
Awal demokrasi itu krisis sekali.
Dan Gus Dur bisa menjaga itu.
Tapi bagaimanapun suara warga NU itu kan juga sangat diperhitungkan.
Sangat kami perhitungkan.
Dengan adanya dukungan ini dan mengalir ke Jokowi.
Apakah juga ada perhitungan loss-nya?
Yang paling penting adalah yang kami yakini.
Kami akan selalu berjalan atas gagasan.
Gagasan-gagasan yang dimiliki oleh semua founding fathers.
Semua mantan presiden sebelumnya.
Hitungan elektoralnya, Kang Faldo.
Masa tidak ada hitungannya? Ada dong hitungannya.
Karena tadi Bang Sufmi Dasko juga ya kita apa boleh buat.
Jadi ada hitungan lossnya nggak?
Karena kan logikanya begini, tidak mungkin.
Tidak mungkin seorang Yeni Wahid tidak didekati begitu santer, begitu gencar.
Jika tidak ada hitung hitungan yang jelas elektoralnya kan.
Tapi kemudian sekarang lepas.
Lalu apa yang dipertaruhkan?
Jadi kan hitungan elektoral itu menjadi basis kita dalam menentukan ya, menentukan suara.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana cara kita nutupin loss ini.
Kalau dalam bisnis kan begitu.
Nah, itu yang gagasan yang saya sampaikan tadi.
Jadi kita akan terus memperjuangkan gagasannya.
Kita pro sama orang-orang di desa.
Kita tetap menyampaikan gagasan kita kepada basis-basis NU.
Kami tidak ada sedikit kekecewaan pun sebenarnya. Kami menghadapi ini dengan tangan yang sangat terbuka.
Kami tidak terpengaruh insya Allah.
Namun yang paling penting bagaimana kita kembali ke gagasan-gagasan untuk membangun Indonesia.
Mas Eri, menarik ya kalau misalnya kita bicara soal NU itu kan cair sekali ya suasananya.
Suaranya benar-benar tidak bisa dikotak-kotakan.
Kalau misalnya sekarang sudah ada tambahan dukungan nih dari Mbak Yeni Wahid, kemudian kader Gus Dur.
Seberapa mengunci itu sebenarnya untuk kubu Joko Widodo?
Sudahkah bisa merasa aman sekarang?
Hemat saya apa yang dilakukan oleh.
Jokowi itu ada pesan yang tersembunyi supaya mampu tadi yang disampaikan oleh beliau membangun maslahat umat, maslahat rakyat.
Dan itu harus kerja keras karena kita lihat beberapa tahun terakhir ini kan menurun terus ekonomi.
Kalau kode itu berarti artinya baru hanya janji, tapi belum pasti memberikan dukungan gitu ceritanya Mas Herdi, atau gimana?
Mbak Yeni kan memberikan himbauan tidak ada di kalangan Nahdliyin.
Saya kebetulan cucu kiai.
Itu di sana yang ada kan kesejukan, keadaban, dan dia hanya bisa, Mbak Yeni paling, mari yang mau bergabung dengan saya dan hitungan saya itu mungkin ya katakanlah mungkin kita anggap maksimalnya hanya belasan juta.
Karena NU itu ada 60 juta sampai 70 juta.
Masih besar pasar itu.
Oke, silakan Mas, lanjutkan. Iya.
Cak Nur bilang pesantren itu something.
Saudara-saudara kita di Nahdliyin ini justru selalu dibalik dukungan selalu ada pesan-pesan luhur.
Jangan lupa dengan maslahat, dengan keadilan sosial, dengan pendidikan yang harus dimajukan, pembangunan yang harus merata.
Yang paling penting adalah bagaimana harga harga pangan, harga harga energi tidak naik.
Ya, sekarang ini kita menghadapi dalam tanda kutip kekhawatiran soal itu.
Kalau harga-harga naik, Nahdliyin itu basisnya agraris di daerah, di pedesaan. Nah,
Mbak Yeni harusnya dengan seruannya mendorong kubu Mas Bowo, Mas Sandi itu untuk juga lebih proaktif lagi, lebih kreatif lagi, mendekati keluarga-keluarga dan kantong-kantong Nahdliyin karena.
Atau artinya menurut Anda sebenarnya juga menebar di
Dua sisi nih, ke kubu Prabowo Sandi juga memberikan dukungan secara tidak terlihat, kemudian ke kubu Prabowo Jokowi Maruf justru yang terlihat, tapi tetap kode-kode juga atau gimana nih?
Studi Kenward tahun 71 pemilu pertama Orde Baru, sampai yang kita lihat di peristiwa terakhir 2014.
Para ulama, para kiai itu selalu tidak tunggal, tidak monolitik suaranya.
Jadi memberikan suara.
Saya punya pengalaman, orang tua kami datang ke pesantren minta suara, itu selalu terjadi setiap kali pemilu dan itu selalu diberikan.
Jadi tidak perlu khawatir.
Tapi harus bisa menjadi spirit.
Pendapat dari pengamat itu mungkin benar. Memang dikenal di NU itu yang disebut dengan pendapat jumhurul ulama.
Pendapat mayoritas ini ke Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Dan kenapa Pak Jokowi mengambil Kiai Ma'ruf Amin sebagai pasangannya? Juga berpikir elektoral agar mayoritas warga Nahdlatul Ulama itu memberikan dukungannya.
Dan sudah terbukti.
Ini terbukti dengan bergabungnya Mbak Yeni, nanti semua kekuatan yang ada bergabung. Itu artinya Kiai Ma'ruf Amin yang digadang-gadang menjadi wakil presiden ini secara elektoral.
Ini memberikan manfaat kepada Pak Jokowi untuk pemenangan besok.
Jadi Nahdliyin.
Mayoritas itu berapa? 60%?
pengurus besar nahdlatul ulama

dan baru kali ini dalam sejarah nahdlatul ulama ro'es am
Dan baru kali ini dalam sejarah Nahdlatul Ulama.

Dipilih menjadi wakil presiden atau duduk digadang-gadang menjadi pemimpin nasional.
Nah, apalagi beliau juga didukung Majelis Ulama Indonesia.
Tentu yang dulu disebut dengan adanya pembelahan umat itu tidak ada lagi.
Karena mayoriti sudah bersama dengan Pak Jokowi.
Nah, dengan Pak Kiai Ma'ruf Amin, inilah maknanya.
Kenapa Kiai Ma'ruf Amin dipilih menjadi calon wakil presiden?
Dan ini sudah terbukti mana.
Dan ini akan dilanjutkan dengan dukungan-dukungan dari beberapa elemen-elemen Nahdlatul Ulama.
Yang mungkin saja secara formal tidak bergabung dengan Nahdlatul Ulama.
Tetapi memiliki daya ikat kesamaan visi keagamaan.
Nah, ini yang menjadi signal.
Dengan masuknya Mbak Yeni.
Dari.
Dengan masuknya apa namanya kelompok kelompok yang lain nantinya.
Jadi NU itu memang tidak tunggal.
Tetapi bahwa visi NU tentang Indonesia sudah jelas.
Indonesia harga mati, NKRI harga mati, Pancasila final itu tunggal.
Oke, tapi bagaimanapun juga menarik jika kita melihat dari kubu lawan nih, Gus Jazil.
Bagaimanapun yang dijual sekarang juga salah satunya adalah Sandiaga Uno yang diidentikan dengan santri muda.
Dan juga sudah berkeliling dan juga sudah melabeli dirinya.
Nanti ya setelah jeda kita bahas soal itu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami, kami masih membahas soal dukungan Yenny Wahid dan kader Gus Dur.
Kepada pasangan Jokowi Ma'ruf.
Apakah seberapa besar pengaruh suara, kemudian hitungan elektoralnya bagaimana?
Dan bagaimana dengan kubu Prabowo Sandi?
Bagaimanapun kan juga.
Tadi sebelum jeda kita sudah bahas Sandiaga Uno sekarang kemudian sudah diidentikan dengan santri muda.
Ke mana mana juga kita sudah lihat gambarnya juga sudah beredar.
Jadi apakah itu memang sekarang juga menjadi target, juga menjadi trik dari teman-teman Prabowo Sandi?
Untuk bisa memastikan ada suara santri-santri muda kemudian bisa diambil.
Ya, sekali lagi yang.
Jadi begini, tadi sudah disampaikan bahwa NU tidak tunggal.
Jadi menurut saya ini akan sangat menarik ya.
Jadi chance-nya masih ada ya?
Oh, bahkan sangat lebar.
Kami bahkan yang namanya prediksi itu kan nggak ditentukan, kemenangan tidak ditentukan oleh prediksi sebenarnya. Dan
Dan paling penting ini, kemenangan tidak ditentukan oleh interest sebuah kelompok tertentu, tapi oleh rakyat.
Nah, itu yang kami yakini.
Makanya dari kemarin kita itu selalu ngomongnya gagasannya.
Bahwa bagaimana
Itu menurun kesejahteraannya.
Bagaimana harga itu mahal.
Bagaimana caranya kita masuk ke keberagaman.
Ini gagasan-gagasan Gus Dur semua loh. Ya.
Kita tidak ingin terjebak sama yang simbolik.
Karena yang paling penting kita menghormati Gus Dur sebagai bapak bangsa.
Dan kita sangat welcome dengan masukan masukan dan gagasan gagasan dari para founding.
Jadi simbol-simbol santri muda itu kira-kira masih dibutuhkan atau tidak nih sekarang?
Ada beberapa hal yang perlu kita cermati.
Bahwa yang namanya gagasan tetaplah menjadi gagasan.
Dalam technical ada ilmu-ilmu seperti marketing, politics, ada caranya gimmick dan macam-macam.
Tapi memang pada prinsipnya.
Masih bisa menjual dan bisa dibutuhkan.
Itu bukan simbol sih.
Tapi itu kita anggap sebagai bagaimana caranya teknik kita ngedeliver gagasan itu.
Kemasan ya kira-kira.
Sehingga yang paling penting adalah kita dari kemarin belum pilpres ini mulai, belum pilpres ini mulai.
Belum kandidat ngomongin visi misi, gagasan kita udah sampai ke masyarakat.
Dan Bang Sandi juga kampanye di titik-titik dan memang ada juga titik-titik NU di sana.
Oleh karena itu sekali lagi yang paling penting adalah bagaimana gagasan Gus Dur itu juga hidup di kami.
Kami menghormati itu.
Dan kami siap untuk menjalankan itu.
Karena tadi ada pihak yang butuh, masyarakat hari ini tentu butuh solusi yang pas.
Ya, pemimpin yang pas.
Oleh karena itu maka PAN pilih PAS.
Jadi saya setuju bahwa Mbak Yani memberikan dukungan itu ada dua simbol pertama.
Simbol soal gagasan Gus Dur yang juga itu dilanjutkan oleh Pak Jokowi.
Yang kedua, simbol elektoral dari pendukung Gus Dur.
Jadi selesai itu.
Nah, bahwa misalnya Pak Prabowo mau mengembangkan gagasannya Gus Dur.
Ya, gagasan baiknya Gus Dur milik bangsa.
Bukan milik kelompok tertentu.
Tetapi secara identiti Pak Gus Dur yang merakyat itu ada di Pak Jokowi.
Yang memberikan simbol rakyat itu ada di Pak Jokowi secara simbolik.
Nah, diperkuat dengan dukungan dari keluarga besar Kiai Abdurrahman Wahid.
Tuntas dan saya selamat ke Pak Faldo ini.
Yang juga menyampaikan, memasukkan visi gagasan Gus Dur di kampanyenya.
Karena itu milik bersama.
Ya, kebaikan itu milik bersama dan memang kita sepakat bahwa ke depan ini adu gagasan.
Dan memang tujuannya sama untuk kebaikan Indonesia.
Jadi yang paling penting gini makanya.
Bagaimana segala dukungan baik yang di kami juga ada, baik yang di Pak Jokowi juga ada.
Mari kita kembalikan ke adu gagasan.
Bukan lagi adu.
Adu entitas. Ini adu entitas, oke, adu entitas. Jadi siapa yang adu entitas sekarang? Ujungnya yang
Ini yang penting adalah bagaimana caranya jangan sampai ini terkesan begitu. Oke. Siapa yang
Memberi kesan adu entitas. Dan kami begini, kami dari kemarin kepala daerah juga sudah, NU juga.
Sudah, iklan bioskop juga sudah. Ini Pak Faldo keliru. Oke. Dikira Pilpres ini cerdas cermat. Enggak begitu juga. Bukan. Pilpres ini
Bukan adu gagasan saja, adu suara pada ujungnya. Bukan cerdas cermat. Suara konversi ke gagasan. Jadi Kenapa pentingnya dukungan dari apa namanya kelompok-kelompok yang
Memiliki basis massa, yang memiliki elektoral, itu karena ujungnya ditentukan dengan seberapa banyak.
Suara di TPS, bukan seberapa tebal gagasan. Dan inilah yang pentingnya kita ngomong.
Pendidikan politik ya, bahwa bagaimana caranya masyarakat itu tidak lagi dimobilisir, tapi.
Masyarakat berpartisipasi dan sadar dia memilih salah satu.
Kandidat. Itu mungkin yang perlu kami tambahkan. Karena jangan sampai kita nanti ketemu.
Pilpres beda nih, oh beda nih, Anda ini, saya ini gitu. Itu selesainya tuh susah Indonesia nih.
Dibangunnya. Oke, tapi Prabowo Sandi juga tidak membawa entitas-entitas itu juga tidak ya? Lo lihat aja kita.
Ngomong ekonomi terus kok. Oke. Jadi tidak ada yang menempel, entitas yang menempel di Prabowo Sandi. Terus. Ijtima gimana? Ijtima gimana? Oke. Kita ngomong ekonomi kuat.
Ijtima bagaimana? Ditanyakan tadi barusan oleh Gus Jazil. Ya, ijtima kan semua ulama kita menghargai itu.
Mas Edi, artinya bagaimanapun kita kembali menarik di sini bahwa suara NU ini memang betul-betul masih.
Menjadi perhitungan. Kembali saya kembali membahas ini soal elektoral yang hitung-hitungan.
Yang nyata, yang jelas ada orangnya, yang jelas ada masanya di sini. Bagaimanapun tetap menjadi perhitungan.
Sekalipun mungkin ada yang belum begitu pede untuk mengakui itu, Mas Herdi. Hitungan saya, meskipun Mbak Yeni sudah
Kedua, Gus Dur menyampaikan kalau mau cari pemimpin paling ikhlas adalah Prabowo. Nah, itu.
Bisa menjadi senjata bagi Mas Waldo. 2009 ya kalau tidak salah itu disebut ya. Ya karena memang NU itu ngemong semuanya.
Saya sadar dan saya bersyukur ada NU, ada Muhammadiyah, ini saudara saya semua ini.
Nah, menurut saya konteks ke depan itu tadi disampaikan soal gagasan, soal visi misi.
Itu nanti di medan laga itu ditentukan oleh para aktor aktornya.
Sekarang problem utama yang dihadapi umat kan katakanlah tadi naiknya harga-harga atau melemahnya rupiah.
Tentu bagaimana winning the soul, winning the heart itu dengan agenda atau visi misi yang konkret.
Yang bisa diraba oleh masyarakat Nahdliyin sebagai sesuatu yang meyakinkan.
Itu tantangan yang tidak mudah, tapi besar harapan karena ceruk NU ini besar sekali.
Ya, hitungan saya meskipun Pak Maruf dan.
Gus Jazil ini yang mana, Gus? Oke, sama-sama.
Ferdi ini dari mana ininya hitungannya.
Tetapi bahwa yang terpenting di Pilpres ini warga NU yang ada di desa-desa utamanya.
Ini juga menikmati pembangunan. Itu.
Dan sudah dilaksanakan ketika Pak Jokowi menjadi presiden.
Di sini baru ada Kementerian Desa yang memberikan perhatian, bahkan dana masuk ke desa.
Di sini juga Pak Jokowi memberikan penguatan dengan balai latihan kerja di pesantren.
Untuk meningkatkan kualitas sumber daya SDM pesantren.
Nah, Pak Prabowo membuat visi begitu silakan aja.
Toh yang penting itu buktinya.
Yang penting itu apa namanya faktanya.
Dan Pak Jokowi sudah memberikan apa namanya penghargaan lewat Hari Santri.
Itu semuanya dalam kerangka bagaimana santri ini semakin terlibat di dalam pembangunan.
Jadi misalkan Pak Sandi ini sosok santri apa, silahkan saja.
Karena memang santri ini bukan trademark milik NU saja.
Santri ini milik bangsa ini.
Jadi yang berjuang untuk.
Apa namanya, melahirkan bangsa.
Kak Faldo.
Sedikit. Faktanya justru desa itu kesejahteraannya menurun.
Ya memang agregat inflasi 3,1, tapi gapnya di desa tinggi banget.
Kalau ini kita bisa saling bantah-bantahan.
Nggak ada. Nggak ada mana faktanya.
Data yang disampaikan oleh pemerintah melalui BPS. Saya nggak tahu nih.
Kemiskinan sekarang tidak dua digit lagi.
9,82. Ya, satu dari 9,82 orang itu masih miskin.
Dari 9,82 orang di sini masih miskin satu.
Itu ada penurunan.
Oleh karena itu jangan sampai gini.
Saya ingin mengkoreksi ya terkait solusi, Pak.
Banyak sekali ketika kami menyampaikan kritik, kami dibilang nggak ngasih solusi.
Loh, begini, solusi itu nggak hanya di kami.
Ada di para scholars di kampus, ada di para expert di dunia sosial, dunia usaha.
Ada dari para penggerak sektor ketiga, ada dari Bapak, dari media.
Dan kita yang menampung solusi itu government.
Oke, kerja sama-sama gitu ya.
Oke, nanti setelah jeda, Mas Edi, saya ingin sekarang nanti setelah jeda kita bahas sekarang.
Caranya gimana yang paling efektif ya untuk keluarga Nahdliyin?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Oke, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sepanjang jeda kita banyak berdiskusi juga yang menarik.
Sebenarnya mereka yang lebih tradisional, yang lebih pendekatannya seperti apa sih?
Kalau misalnya tadi kan Kang Faldo ingin pendekatannya kita gagasan, informasi, apa segala macam.
Tapi sebenarnya bagaimana?
Untuk memenangkan mereka.
Jadi selain gagasan harus ada pendekatan budaya.
Cara-cara kultural, kemudian juga cara-cara sosial yang kontekstual dengan kondisi Nahdliyin ya.
Dan itu bisa dikerjakan karena masih ada cukup waktu sekarang.
Bagaimana meyakinkan keluarga besar NU bahwa nanti kalau Mas Bowo Mas Sandi menang.
Anggaran pedesaan ditambah misalnya.
Pembangunannya lebih intensif, ya kan?
Para santri yang dapat beasiswa diperbesar lagi.
Yang belum punya kesempatan berlatih kerja dikasih lembaga latihan kerja, latihan training yang lebih hebat lagi.
Semuanya bisa ditawarkan karena ada ekspektasi yang tinggi dari keluarga kita Nahdliyin untuk menuju masa depan.
Nah, harus gagasan-gagasan yang ditawarkan oleh Mas Bowo Sandi itu harus yang lebih dari yang sudah dicapai sekarang.
Sehingga tawaran itu bisa meyakinkan.
Tawaran itu bisa menyentuh jiwa dan hati keluarga besar.
Tapi hanya apakah sebatas tawaran tinggi kemudian bisa berpindah, Gus Jazil?
Dalam pengertian bahwa cara penyampaian juga penting.
Karena itu pendekatan yang beradab ya.
Dengan cara cara yang santun, yang lemah lembut.
Yang bisa meyakinkan misalnya bagaimana komitmen Prabowo Sandi kepada gagasan Gus Dur.
Cita-cita Gus Dur ya.
Dari soal kesejahteraan masyarakat sampai ke pluralitas.
Masyarakat kemajemukan misalnya.
Terus bagaimana memberikan pelayanan ke bawah ya.
Ke grassroots yang lebih nyata.
Jadi agenda-agenda konkret itu yang lebih ditunggu oleh keluarga besar.
Dan memang Mbak, masyarakat NU itu adanya di desa-desa dan tingkat pendidikannya juga belum terlalu baik.
Nah, yang diambil, yang ditangkap itu simbol-simbol.
Apakah misalkan pemimpinnya itu agamis?
Apakah pemimpinnya itu taat beragama?
Apakah pemimpinnya itu seperti rakyat biasa?
Tidak ngelit begitu loh.
Apakah mereka bisa bersama sama menerima keluhan?
Jadi simbolik, Mas.
Kalau yang daki-daki nggak nyampe itu di sana.
Mereka ingin bahwa tokoh itu adalah sosok yang dekat di hatinya.
Untuk kalangannya.
Nah, kalangan yang terpelajar NU.
Kalangan yang terpelajar NU, saya sepakat bahwa ini harus beradu gagasan.
Untuk di kalangan terpelajar.
Tetapi yang kalangan bawah ini adalah fakta fakta yang ada.
Bukti-bukti pembangunan yang ada.
Bukti-bukti kesejahteraan yang ada.
Tapi kalau misalnya diberikan tawaran yang mungkin prospeknya jauh lebih baik.
Dari kubu lawan kan juga tidak salah dong, Gus Jazil.
Rakyat ini ingin makan telur hari ini, bukan telur besok pagi.
Menjanjikan bahwa besok makan telur, makan ayam, hari ini makan telur nggak apa-apa.
Jadi ekspektasi boleh saja namanya orang apa namanya sedang berkampanye, sedang menyampaikan visi gagasan.
Tetapi nilai Pak Jokowi yang selama ini bersama rakyat.
Yang bersama ini juga didukung oleh partai yang juga dilahirkan dari Nahdlatul Ulama, PKB.
Ini juga diapresiasi oleh kalangan warga Nahdlatul Ulama.
Tidak diapresiasi.
Ini Pak, memenangkan hati dan pikiran itu adalah bagaimana caranya kita mengajak masyarakat.
Khususnya di perdesaan, di basis NU melihat fakta hari ini.
Bahwa hari ini kesejahteraan menurun, harga-harga mahal, lapangan kerja itu sedikit sekali.
Dan oleh karena itu, apalagi dengan ada dana desa nih, ya kan?
Ternyata kita gini-gini aja, berarti ini ada mismanagement.
Saya yakin warga Nahdliyin itu sepakat dengan hal itu.
Ya, nah, oleh karena Jadi dana desa nggak pengaruh ya?
Mengukur dengan perasaan. No.
Fakta kan kita berbasis riset.
Wong begini tadi dibilang makan telur hari ini, makan telur tahun depan loh.
Kan kita tarung untuk makan telur tahun depan.
Oleh karena itu sekali lagi dengan fakta fakta hari ini.
Kami akan membangun harapan ke seluruh masyarakat yang ada di mana pun, bahkan di pedesaan.
Bahwa dengan memilih Pak Prabowo Sandi, kita tidak bisa kerjasama satu pihak saja.
Tapi dua pihak untuk memenangkan calon presiden ke depan.
Nah, kita ingin pemimpin yang pas, solusinya pas, visi misinya pas.
Dan pasti masyarakat inginnya nomor satu.
Gak mau masyarakat nomor dua, apalagi diduakan.
Oke, oke, Mas Herdy. Jadi singkat lagi.
Terakhir, pasti NU sudah bulat ke Jokowi atau tidak?
Saya meyakini swing voter itu tinggi. Oke.
Dan harus lebih intensif lagi kerja dari Mas Bowo, Mas Sandi untuk mendapatkan suara di.
Hati keluarga besar Nahdliyin.
Kita semangat terus insya Allah.
Insya Allah makin solid juga.
Oke, terima kasih Mas Henry.
Terima kasih Gus Jazil, terima kasih banyak.
Dan merapatnya kader Gus Dur bisa dilihat memang sebagai angin segar untuk kubu Jokowi Maruf.
Politik itu sangat dinamis. Apa yang diucapkan belum tentu jadi jaminan.
Karena pertarungan masih panjang.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.